Ke informasi berikutnya, rutinitas pagi hari para calon paskibraka tentu sangat berbeda jika dibandingkan dengan remaja biasanya.
Mereka diharuskan untuk bangun sesuai dengan jadwal jauh sebelum matahari terbit.
Dan juga tentunya melakukan rutinitas sesuai dengan porsi latihan mereka.
Selamat dini hari, sekitar pukul 4 pagi.
Ini adalah paginya para calon paskibraka untuk tahun ini 2019.
Di mana setiap pukul 4 pagi setiap harinya para Capaska ini harus bangun tidur untuk kemudian melaksanakan ibadah pagi.
Dan ini adalah ritual keseharian mereka.
Nanti kalau misalnya Anda bisa melihat ini situasi di Wisma Sugondo Joyopuspito Cibubur.
Setiap paginya para capaska ini harus bangun pukul 4 pagi, kemudian juga melaksanakan ibadah masing-masing.
Dan setelah itu mereka akan
Beberes kamar sampai nantinya akan melaksanakan makan pagi dan juga latihan pagi setiap pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Kita lihat bagaimana ritual mereka.
Mohon maaf ya semuanya, selamat pagi, harus diganggu loh ini.
Ya, ini salah satu dari kamar 34 kamar yang ditempati oleh 68 perwakilan tiap provinsi di Indonesia.
Yang akan mengibarkan dan juga menurunkan Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka, Jakarta Pusat tahun ini.
Tim pembina Paskibraka melakukan rutinitas.
Membangunkan para calon Paskibraka 2019 ini setiap pagi.
Kemudian secara estafet, siswa atau siswi yang paling awal bangun akan membangunkan teman-teman lainnya.
Ketika azan subuh berkumandang, para capaska yang beragama Islam akan menunaikan ibadah terlebih dahulu.
Pukul 5 pagi, ke-68 perwakilan provinsi ini akan melakukan olahraga bersama.
Kantuk dan lelah akan mereka lupakan saat kebersamaan menjadi fokus utama.
Tapi ada nggak ya kira-kira hal yang membuat para Capaska ini tertantang saat harus melakukan rutinitas layaknya pasukan militer ini setiap pagi?
Iya, beda banget kan.
Kalau di rumah itu bangunnya bisa jam 6 gitu kalau mau ke sekolah kan.
Tapi agak lemot gitu bangunnya.
Terus di sini kan harus tepat waktu.
Harus bangun jam 4.
Terus ini pemanasan gitu kan.
Agak nggak kebiasa kan bangun paginya.
Terus makan pagi.
Ya karena nggak pernah makan pagi kan waktu di rumah.
Terus kalau mau makan di sini pengen mual gitu.
Harus dihabisin kan.
Terus teman-teman suka kasih banyak gitu nasinya.
Terus susah aku habisin.
Otomatis kalau pagi itu kita buru-buru mandi-mandi cepat.
Mana kan kita mandiannya.
Ganti-ganti gitu.
Terus mana kondisi kamar belum dibersihin.
Jadi kita harus cepat-cepat menyesuaikan dengan waktu gitu, Kak.
Iya, kita memanajemenkan waktu.
Kita harus bersihin kamar dulu.
Pokoknya harus rapi deh Kak di harumnya.
Pukul 6 pagi, para Capaska sarapan terlebih dahulu.
Menu 4 sehat 5 sempurna adalah nutrisi yang dibutuhkan Arif dan kawan-kawan untuk memulai hari.
Rutinitas bangun pagi mereka akhirnya ditutup dengan dimulainya latihan pagi pukul 7 bersama dengan tim pelatih Paskibraka.
Tetap semangat ya, wahai para calon Paskibraka 2019.
Fani Maniar, Robin Kitt, Jakarta.